Pemerintah pusat memastikan proses pembelajaran tatap muka di seluruh wilayah.
Bisa dilakukan secara terbatas mulai Juli 2020.
Meski demikian, sebagai syaratnya, pendidik dan tenaga kependidikan.
Sudah selesai menjalani proses vaksinasi.
Kemendikbud menargetkan proses vaksinasi pendidik dan tenaga pendidikan.
Akan dimulai selambatnya akhir minggu kedua Mei mendatang.
Sehingga diharapkan pada Juni proses vaksinasi sudah usai dilakukan.
Dengan demikian, pada bulan itu proses belajar tatap muka terbatas bisa segera diselenggarakan.
Tentunya tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Selain itu, orang tua murid juga diberikan keleluasaan untuk memilih tetap belajar jarak jauh.
Atau menyertakan anaknya dalam sekolah tatap muka.
Setelah pendidik dan tenaga pendidikan di dalam satu sekolah sudah divaksinasi secara lengkap.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah, atau kantor Kemenag.
Mewajibkan satuan pendidikan tersebut untuk menyediakan layanan pembelajaran tatap muka terbatas.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dan juga masih ada opsi pembelajaran jarak jauh.
Kenapa masih harus ada opsi pembelajaran jarak jauh?
Sebelumnya, Nadiem Makarim sempat mempertanyakan mengapa masih banyak masyarakat yang bertanya kepada dirinya.
Soal kapan dibukanya sekolah tatap muka.
Dengan YouTuber Jerome Polin.
Nadiem menyebutkan masyarakat harusnya menanyakan pertanyaan tersebut kepada kepala pemerintah daerah.
Seperti bupati dan gubernur.
Alasannya karena sejak Januari 2020.
Kemendikbud telah mendelegasikan keputusan tersebut kepada Pemda.
Saya bingung juga kenapa saya terus yang ditanya ini.
Dari bulan Januari, Jerome.
Dari bulan Januari semua sekolah sudah boleh tatap muka.
Nah, ini banyak netizen masih nggak ngerti kenapa.
Padahal dari bulan Januari kita sudah
Mendelegasikan keputusan itu kepada masing-masing Pemda.
Jadi mohon yang membuka tolong tanya Pemdanya masing-masing.
Bupati dan gubernurnya masing-masing.
Satuan pendidikan yang telah menyediakan layanan tatap muka terbatas.
Juga harus menyediakan satgas penanganan COVID.
Sehingga jika terjadi kasus positif di satuan pendidikan,
Maka pelayanan pembelajaran tatap muka harus dihentikan sementara.
Tim Liputan CNN Indonesia.